Menjelang pemilu 2024, penting bagi masyarakat untuk mengetahui apakah ia sudah masuk daftar pemilih tetap atau belum.
Hal ini dilakukan untuk memastikan agar masyarakat bisa menyalurkan hak suara mereka pada pesta demokrasi 5 tahunan ini.
Namun masih banyak dari mereka yang belum tahu apakah nama mereka sudah masuk daftar pemilih atau belum.
Belum tahu tuh ngeceknya gimana.
Gimana? Sejauh ini perpatokannya gimana, Pak?
Patokannya ya mungkin kepikirannya kalau misalnya ngecek di website gitu ya, mungkin masukin NIK gitu ya atau nomor KTP.
Nah, cuman belum kepikiran aja kan, kayaknya masih jauh banget gitu.
Biasanya Pak RW nya ke rumah, nanti disuruh nyoblos gitu, dikasih suratnya kayak gitu.
Ora.
Kalau secara online gitu tahu nggak? Nggak tahu.
Sudah tahu dari Panwaslu kemarin sempat sosialisasi juga ke rumah.
Jadi di pintu tiap-tiap unit.
Apartemen Gateway Cicadas itu udah ditempelin stiker siapa aja di dalam satu kakak itu yang menjadi pemilihnya siapa aja udah ada.
Untuk mengetahui nama kita sudah terdaftar sebagai pemilih dalam pemilu, kita bisa mengecek langsung pada laman cekdptonline.go.id.
Masyarakat selanjutnya harus meng-input nomor induk kependudukan secara lengkap.
Setelah itu akan tertera status Anda.
Ketika Anda sudah memasukkan nomor induk kependudukan, nanti akan ada informasi checklist atau centang satu yang kemudian ini artinya Anda sudah menjadi salah satu pemilih pemilu 2024.
Di sini Anda harus memastikan beberapa hal, mulai dari nama Anda, NIK Anda, dan juga nomor kartu keluarga Anda.
Dan di sini juga akan ada informasi mengenai tempat pemungutan suara atau TPS mana yang kemudian nanti akan Anda datangi untuk memberikan suara pada pemilu 2024 mendatang.
Apabila setelah memasukkan NIK, nama Anda belum terdaftar di laman cek DP.

Lalu Anda akan diminta memasukkan data pribadi, juga mengunggah KTP dan kartu keluarga.
Setelah itu, Anda dilakukan proses verifikasi.
Penting untuk mencantumkan alamat email dan nomor HP karena hasil verifikasi akan diinformasikan melalui keduanya.
Nah, kalau memang datanya memerlukan konfirmasi akan diminta PPS diturunkan untuk diverifikasi.
Setelah verifikasi dia akan kembali dan insya Allah dalam satu hari kita mungkin besoknya bisa dilihat dicek dapat.
Saat ini, KPU masih melakukan proses pemutakhiran data.
Dan data daftar pemilih sementara hasil perbaikan akhir Provinsi Jawa Barat berada di angka 37,8 juta jiwa.
Sementara penetapan daftar pemilih tetap atau DPT akan dilakukan pada tanggal 21 Juni mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.